Disebut dengan bus artis.
Tahu? Hari ini saya akan ajak Anda sehari menjadi penjual bubur Madura.
Kalau kasur yang mahal yang empuk malah sakit kalau orang tinggi katanya.